Oh Tuhan, semoga kami dalam lindungan Tuhan.
Rekaman video amatir Sabtu 8 Agustus 2020 malam sekitar pukul 21.20 waktu Indonesia Tengah.
Memperlihatkan banjir bandang yang menyapu Desa Bolapapu, Sigi, Sulawesi Tengah.
Tiga rumah warga terseret arus dan empat lainnya rusak berat.
Oh Tuhan, menakutkan.
Sekitar 40 jiwa warga setempat saat ini sudah dievakuasi ke halaman Sekolah Dasar Bala Keselamatan.
Ke pusat pertokoan setempat dan kehunian sementara korban gempa bumi di Wolapapu.
Informasi dari Komando Rayon Militer setempat menyebutkan,
Sampai saat ini belum ada laporan korban jiwa.
Namun seluruh warga sudah dievakuasi ke lokasi aman.
Komandan Korem 132 Tadulako, Brigadir Jenderal TNI Farid Makruf,
Sudah meminta jajarannya untuk membantu warga yang terdampak.
Kepala Kantor SAR Nasional Palu, Andi Yohanes,
Menyampaikan bahwa saat ini yang paling utama adalah membuka akses jalan yang tertutup material banjir bandang.
Sementara ini tim rescue gabungan dari Basarnas, TNI Polri, BPBD, dan warga.
Mengupayakan secara mandiri untuk membersihkan sisa-sisa material dari rumah warga.
Kemudian tim SAR sementara bersama-sama dengan aparat desa.
Membersihkan jalan yang saat ini tertimbun oleh material.
Yang diakibatkan oleh banjir.
Ini adalah banjir bandang yang kesekian kalinya yang terjadi di wilayah ini.
Saat banjir pada 12 Desember 2019.
Rumah warga rusak ditambah dua korban jiwa.
Lalu pada 2011, banjir bandang menghancurkan ratusan rumah warga.
Sejumlah warga juga menjadi korban.
Jafar Bua, Sigi, Sulawesi Tengah.